Rambut Akang dipakein apa?
Itu mah mahal.
Kenapa nggak pakai minyak goreng aja?
Terus kelihatannya pasti lebih licin.
Rambut Akang jangan disamain sama kerupuk atuh.
Lagian buat apa sih?
Biar kelihatan ganteng.
Biar ada.
Malah Ihsan aja.
Gitarnya belum benar.
Masih harus di stem.
Kalau belum siap jangan ngamen dulu.
Kok ngamennya sebentar, Mas Bro?
Suara gitarnya nggak pas.
Harus saya stem dulu.
Selamat siang, Bos.
Kamu baru aja aktif lagi 2 hari.
Tapi sudah terlambat masuk kantor.
Kalau mau ngeluh soal macet.
Silakan ke Bapak Wali Kota.
Atau kepala dinas lalu lintas jalan raya.
Saya belum kenal sama bapak wali kota.
Sama kepala dinas lalu lintas jalan raya.
Kamu sudah follow Twitter Bapak Wali Kota?
Kalau terpantau lagi online.
Silakan mengeluh ke beliau.
Bandung tambah macet.
Saya jadi terlambat buat ke kantor dan nyopet.
Kalau kepala dinas lalu lintas jalan raya.
Saya nggak tahu beliau main Twitter atau enggak.
Kamu set aja sendiri.
Alhamdulillah apa, Kak Ubed?
Alhamdulillah, akhirnya teleponnya diangkat.
Ini yang ketiga.
Maaf, nggak kedengeran.
Barusan lagi naik motor.
Kamu lagi naik motor?
Dibonceng Kak Fadli.
Ke pasar baru.
Kamu minta antar Fadli?
Waktu itu minta antar aku.
Kenapa nggak minta antar aku lagi?
Apa karena aku nggak punya motor?
Ih, gak gitu.
Gak apa-apa gitu juga.
Gak perlu minta maaf.
Yuk.
Tadi ketemu Ubed.
Ngapain? Urusan kerudung.
Enggak, main aja.
Syukur kalau baik mah.
Rambut Akang dipakein apa?
Itu mah mahal.
Kenapa nggak pakai minyak goreng aja?
Lebih murah, terus kelihatannya pasti lebih licin.
Rambut Akang jangan disamain sama kerupuk atuh.
Lagian buat apa sih?
Biar kelihatan ganteng.
Biar ada perempuan lain yang naksir.
Terus kalau kamu pengen kelihatan cantik, buat apa?
Ya buat kebanggaan Akang.
Nanti kalau ada yang lihat terus nanya.
Itu cantik banget siapa?
Kalau ada yang lihat Akang terus nanya.
Itu ganteng banget siapa?
Kamu gak bangga?
Kalau Akang udah bisa beliin Nining rumah sama mobil.
Kan bahannya bagus.
Segitu mah.
Berapa tuh pasnya?
Ah. Gak bisa turun lagi.
Nggak bisa turun lagi.
Dapat banyak, Mas Bro.
Tukang ngamen juga.
Harus bayar iuran.
Kalau kamu keberatan bayar iuran.
Saya juga keberatan kamu ngamen di sini.
Sama seperti ke pedagang.
Bayar ke dia.
Dah aku mah apa tuh? Cuma tukang parkir, Mas Bro.

sampai jumpa di video selanjutnya